Jalur Semarang Jakarta di jalur B ini dapat dibuka kembali normal.
Masyarakat yang akan menuju ke Jakarta dapat melalui jalur tol yang ada di wilayah Jawa Tengah.
Jalur Semarang Jakarta di jalur B ini dapat dibuka kembali normal.
Masyarakat yang akan menuju ke Jakarta dapat melalui jalur tol yang ada di wilayah Jawa Tengah.
Ini adalah upaya-upaya dari pemerintah, dari kepolisian dalam rangka mengawal mudik tahun 2024 agar berjalan dengan aman dan lancar.
Kemudian perlu kami sampaikan, puncak arus mudik yang ada di wilayah Jawa Tengah.
Khususnya Gate Kalikangkung ini berada pada tanggal 6 April 2000.
Sebanyak lintasan hariannya adalah 60.
Sementara di tanggal 7 itu di 60.000 dan tanggal 8 kemarin di 40.
Jadi puncaknya adalah di tanggal 6 ya, kemudian lintasan tertinggi di jam 5 dan jam 6 itu di angka 4.000.
Kami menghimbau kepada seluruh masyarakat yang masih melaksanakan mudik agar memperhatikan kesehatan fitnya kendaraan yang digunakan.
Kemudian menjaga kesehatan pengemudi yang mengemudi, kemudian taati peraturan lalu lintas dan himbauan petugas di lapangan.
Serta gunakanlah atau rest area dengan semaksimal mungkin.
Jangan nanti mendekati bulan buka puasa, berhenti di badan jalan tol, itu dapat menyebabkan.
Menimbulkan terjadinya kecelakaan lalu lintas.
Gunakan rest area dengan semaksimal mungkin dan sebaik mungkin.
Dan yang terakhir, senantiasa berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Semoga mudik tahun 2024 ini berjalan dengan aman, lancar, dan dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin.
Jumlah kendaraan hari ini turun drastis, semua di bawah 1.000 ya.
Artinya dalam kondisi yang sangat normal.
Karena kami dengan teman-teman Jasa Marga membuat indikator gate Kalikangkung itu.
Di bawah 2.000 adalah kondisi normal, di bawah 3.000 adalah kondisi ramai.
Di bawah 4.000 kondisi padat dan di atas 4.000 itulah kondisi emergensi yang perlu melakukan tindakan-tindakan.
Perlu kami sampaikan juga bahwa di Polda Jawa Tengah ini, khususnya Tol Jawa ini, Jawa Tengah,
Kita melakukan dua kali one way lokal.
Di tanggal 6 jam setengah 5 sampai jam 11 malam.
Dan di tanggal 7 itu jam 8 malam sampai jam 11 malam.
Dengan melihat kepadatan arus lalu lintas di dalam tol.
Melihat, memperhatikan adalah traffic accounting-nya.
Melihat, memperhatikan tahapan rekayasa yang dilakukan.
Serta memperhatikan arteri di wilayah Semarang, Ungaran, dan Kendal.
Dengan berbagai pertimbangan tersebut, kita laksanakan one way lokal.
Dan alhamdulillah semua berjalan dengan aman dan lancar untuk di wilayah Jawa Tengah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,